Pangkalan TNI Angkatan Laut Cirebon, Jawa Barat mengerahkan tim siaga banjir untuk membantu warga masyarakat yang terdampak bencana banjir di Lima yang berada di wilayah Cirebon, Jawa Barat.
Pangkalan TNI Angkatan Laut Cirebon, Jawa Barat menerjunkan sebanyak 16 personilnya untuk membantu warga yang terdampak banjir di wilayah Cirebon.
Dengan menggunakan perahu karet, anggota TNI ini membagi-bagikan makanan kepada seluruh warga yang terdampak banjir.
Ada 5 desa yang terdampak banjir yang mendapat bantuan, yakni Desa Sukadana, Desa Jatiseeng, Desa Pasaleman, dan Desa Cilengkrang, Girang.
Terkait dengan bantuan ini, Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Muhammad Ali menyampaikan setiap prajurit Jalasena Samudra harus selalu sigap dalam membantu masyarakat yang sedang mengalami musibah.